Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Udah, yang pada bawa lah.
Gue buru-buru nih.
Cinta mau ke mana sih?
Astagfirullahaladzim, cepat turun!
Badran, ya Allah Gusti.
Abang, ya abang.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Cih, ki aduh ya Allah Gusti.
Ya Allah, Gusti.
Abang, ya Allah.
Aduh ya Allah, Gusti, Bang.
Kenapa sih, Bang?
Abang.
ya allah kusih
Ya Allah.
Deh.
Ya Allah, iki, aduh Mas. Alpukat, lu bawa motor gua.
Gue bawa mobil yang baru nih.
Kita udah capek-capek bikin.
Eh, malah rubuh.
Ini namanya sungguh enggak amazing.
Kita kan masih punya biaya.
Biayanya kan di Al Mukarrom.
Masih ada dalam Mukarram, tenang aja.
Kunanta harus tertunda.
Karena ada kendala.
Ada kendala apa, Ustaz?
Uang Kunanta dibawa kabur.
Ya Allah, kenapa sih?
Sejahat itu.
Kenapa tega banget sih Al Mukarram?
Pakai bawa tuh duit lagi.
Kita lagi semangat-semangatnya bangun Kunanta.
Malah dibawa kabur uangnya sama Al Mukarrom.
Tahu kata si Boko.
Jujur sampai saat ini.
Ustadz masih berhusnuzon.
Sama Haji Badrun bahwa.
Uang itu nggak dibawa kabur sama beliau.
Tapi apa pun itu juga, Pak Ustadz.
Sekarang ini kita sudah tidak punya uang apa-apa.
sekarang ini kita sudah terima uangnya sama haji badrun
kita sudah tidak punya uang apa apa lagi

Kita udah nggak punya apa-apa lagi, Pak Ustadz.
Sama alpukat tuh Pak RT.
Emangnya uang dari mana?
Perusahaan udah balik lagi.
Dan nyokap gue berkenan untuk bangun Kunanta.
ya allah ya rabbi
Ustadz tekankan ya.
Apabila kita selalu berhusnuzon.
Selalu berbaik sangka.
Bang.
Dan Allah sudah berkehendak.
Apa pun yang menjadi mustahil bagi manusia.
Tidak akan pernah mustahil bagi Allah.
Makasih banyak yo.
Iya, Lang, makasih ya udah nolongin Cang.
Oh ya, makasih juga ya.
Lu jangan laporin gue ke polisi.
Siapa yang mau ngasih tahu Om Badrun ke polisi?
Loh, Nak Lang itu nggak ngelaporin suami saya ke polisi toh?
Lu tadi ngapain ngembur-ngembur gua sama polisi begitu segala?
Ih, kegeeran Om Badrun.
Om, tadi itu saya ketemu sama polisi cuma nanya alamat.
Dan tadi rame-rame polisi itu juga karena ada pejabat lewat.
Jadi pada dijagain.
Tapi saya tetap nyariin Om Badrun.
Iya, jadi kita mau minta Om Badrun untuk jadi saksi dalam penipuan si Rudy terhadap mama saya.
Wah, bersedia dong.
Tenang aja Om, kita udah nyewa pengacara kok.
Semoga semuanya berjalan dengan lancar ya. Amin. Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Para santri sekalian dan seluruh penghuni Pondok Pesantren Kunanta yang saya banggakan dan saya sayangi.
Juga Pak Haji Badrun yang saya hormati.
Marilah kita sama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Salawat dan salam kita limpahkan kepada Nabi besar kita, junjungan kita Nabi Muhammad.
Para santri sekalian, terwujudnya bangunan pondok pesantren Kunanta yang baru ini merupakan berkah dan nikmat yang amat sangat luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita.
Maka dari itu, sebelum saya mewakili untuk meresmikan gedung yang baru ini, mari kita sama-sama mengangkat tangan supaya kita meminta kepada Allah agar diberkahi rahmat.
Amin ya Allah.
Agar dilimpahkan semua hal-hal yang baik.
dan ini adalah hal yang baik bagi kita pada saat ini dan di kemudian hari
Ya Allah ya Robbana, jadikanlah pondok pesantren Kunanta ini menjadi tempat yang aman, yang tenang, yang nyaman bagi kami semua untuk mencari ilmu ya Allah.
Amin ya Allah.
Ya Allah ya Robbana, jadikanlah pondok pesantren Kunanta ini menjadi pondok pesantren yang mencetak para santri.
Amin ya Allah.
Hanya pintar dan cerdas dalam keilmuan, tapi juga berakhlak mulia. Amin. Ya Allah ya Rabbana.
Jadikanlah pondok pesantren Kunanta ini menjadi tempat yang bisa mendatangkan banyak keberkahan. Amin.
Amin. Tidak hanya untuk seluruh penghuni pondok pesantren Kunanta ini sendiri, tapi juga untuk
Seluruh masyarakat pada umumnya. Amin ya Allah. Rabbana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka.
Antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika.
Rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kayaknya kamu pada menginformasikan.
Iya, aku pengen ke Purworejo.
Elah lu tuh ngapain lu cendawan?
Dul, Bang Dul.
Begitu di laut.
Aduh, tarik dulu cuy.
Kok tahu saya mau nanya?
Gue ngomong apa tuh ya?